Harus menempuh jarak puluhan kilometer.
Untuk menjajakan dagangannya.
Setiap hari pukul 12 siang.
Ia mulai berkeliling di seputaran kawasan jalan kabupaten.
Jalan Magelang, dan Jalan Godean, Sleman, Yogyakarta.
Selain itu, wanita perkasa ini harus menggendong putri semata wayangnya.
Yang baru berusia 2 bulan.
Ika Kriswani ini memang hanya tinggal bersama dengan sang buah hatinya.
Lantaran sang suami yang dinikahinya 2 tahun silam.
Ika bertemu dengan suaminya di jejaring sosial Facebook tahun 2012.
Setelah perkenalan singkat,
Ika Kriswani rela menikah siri dengan suaminya.
Dan pindah ke Bogor bersama sang suami mengadu nasib.
Hingga beberapa bulan kemudian.
Mereka dikaruniai.
Anak perempuan.
Ironisnya, ketika sang buah hati baru berusia 2 bulan,
Justru rumah tangganya mulai goyah.
Hingga akhirnya sang suami meninggalkannya pergi entah ke mana.
Suami nggak tahu ada di mana sekarang, nggak tahu.
Awalnya tuh bertengkar karena si suami itu suka judi online.
Terus saya kan nggak suka.
Akhirnya dia menalak saya karena saya nasihatin kayak gini kayak gini, nggak mau, menalak saya.
Ya udah, sayanya diusir dari rumah.
Sebagai ibu yang kuat, Ika memutuskan pulang ke kampung.
Di Semaki, Kota Yogyakarta, untuk tinggal bersama ibunya.
Ia pun harus memutar otak untuk menghidupi sang buah hati.
Hingga ia melamar pekerjaan menjadi penjual bakso keliling.
Akhirnya saya memutuskan buat cari kerjaan.
Cari kerjaan yang bisa ngajak anak karena ibu saya kan kerja.
Melamar kerja di bakso tusuk itu dari Facebook dapatnya.
Niat tulusnya mencari rezeki berbuah upah Rp15.000.
untuk setiap 100 butir bakso yang terjual.
Seiring berjalannya waktu, Ika belajar meracik bakso daging ayam sendiri.
Dan dinilai sudah bisa, ia berinisiatif berjualan sendiri dengan peralatan seadanya.
Setiap pagi sekitar pukul 8.
Ika memulai membuat adonan bakso.
Jari jemarinya dengan lincah membuat bakso.
Dalam satu adonan bakso bisa dijadikan 300 butir bakso.
Usai membuat bakso, Ika Kriswani pun kembali menjadi ibu rumah tangga.
Untuk mengurus sang buah hati.
Kalau misalnya nggak cukup, ini apa namanya, pinjam, cari pinjaman.
Cari pinjaman ke tetangga atau ke teman-teman.
Gitu.
Langkah demi langkah ia tempuh.
Asalkan dagangannya laris, ia merasa senang.
Meskipun menempuh jarak puluhan kilometer.
Langganannya biasanya iba melihat Ika.
Berjuang seorang diri sambil menggendong anak.
Perempuan dorong gerobak sambil gendong anak.
Itu kan ya posisinya juga kan beban juga berat.
Terik matahari juga panas, apalagi kalau hujan kan juga repot juga.
Ya kasihan lah Mas kita. Kasihan.
Perjuangannya ibu ini hebat, kuat ibunya.
Nggak pernah lelah kayaknya.
Rasa lelah terbayarkan ketika ia bisa mencukupi kebutuhan sang buah hati sehari-hari.
Seperti susu dan pampers dari hasil jualannya.
Jika jualannya habis, Ika bisa mendapatkan Rp150.000 dipotong modal.
Ika mendapat Rp50.000.
Ika berharap niat tulusnya bisa membuat sang anak tidak perlu merasakan kesulitan.
Seperti yang ia alami sekarang.
Edo Nurgantara, Daerah Istimewa Yogyakarta.